Dan bagaimana kondisi terkini di Bandung, Jawa Barat? Langsung saja kita tanyakan kepada rekan kami, produser lapangan Rizky Rizlia di TPS 26 Kelurahan Gumeruh, Kecamatan Batu Nunggal, Bandung.
Ya, selamat pagi Rizka, sejauh ini bagaimana persiapan di TPS yang Anda tempati saat ini?
Selamat pagi Lady dan Aldi.
Iya, kondisi di Kota Bandung sendiri memang masih cenderung sepi ya, karena memang TPS baru dimulai sekitar 30 menit lagi atau sekitar pukul 7 pagi nanti.
Dan di TPS tempat saya berada, di TPS 26 RW 11 Kecamatan Batu Nunggal, Kelurahan Guburu ini masih terlihat cenderung sepi begitu karena memang belum dimulai.
Tapi petugas sudah bersiap-siap, petugas juga sudah melakukan himbauan via pengeras suara agar para pemilih segera bersiap-siap begitu.
Dan untuk Kota Bandung sendiri memiliki dua hak.
Masyarakat Kota Bandung memiliki dua hak pilih, yaitu untuk Pilwalkot, pemilihan Wali Kota Bandung, dan juga untuk Pilgub, pemilihan Gubernur Jawa Barat.
Dan untuk memberikan rasa aman serta rasa nyaman kepada masyarakat Kota Bandung dalam rangka Pilkada serentak ini, pihak
Dapat saya informasikan pihak Polda Jawa Barat dan juga pihak Pangdam 3 Siliwangi sudah berkoordinasi untuk menurunkan personelnya.
Dari pihak Polda Jabar ada sekitar 18.000 personel yang nanti akan disebar di seluruh Jawa Barat.
Begitu juga dengan Pangdam 3 Siliwangi yang akan
Menurunkan sekitar 3.000 personelnya.
Dan ini pun bersifat fleksibel, jadi nanti di setiap TPS akan ditempatkan sekitar satu anggota kepolisian.
Apabila TPS tersebut memang rawan begitu, daerah yang termasuk rawan karena pihak Polda sudah memetakan daerah-daerah rawan begitu.
Nantinya bisa lebih dari satu personel yang disiagakan di TPS tersebut.
Namun sejauh ini kondisi sampai pukul 6.30 ini kondisi TPS-TPS di Kota Bandung masih cenderung kondusif.
Dan untuk Pilwalkot sendiri dapat saya informasikan ada 3 pasangan calon.
Begitu dengan adanya Nurul Hairul, Yosi Aris, dan adanya Odediana.
Dan masyarakat Kota Bandung yang jumlahnya sekitar 1,6 juta 590 pemilih ini.
Akan memilih di sekitar 4.900 TPS yang tersebar di 151 desa dan sekitar 50 kecamatan.
Kita tahu juga ada pemilihan yang memang sangat seru di Kota Bandung, yaitu.
Pemilihan Gubernur Jawa Barat.
Jadi dari 4 pasangan calon nantinya hanya akan ada 2 yang mengikuti yang dapat mencoblos di Kota Bandung.
Jadi dari pasangan satu, Ridwan Kamil dan Uu Ruzhanul Ulum.
Hanya Ridwan Kamil yang akan mencoblos di Kota Bandung.
Sedangkan UU Ruzhanul Ulum akan mencoblos di Kota Tasikmalaya.
Dan setelah mencoblos di Kota Tasikmalaya.
Tentunya UU akan langsung bertanding ke Kota Bandung ke posko pemenangan untuk menunggu quick count.
Untuk pasangan calon nomor 2 ada TB Hasanuddin dan Antoni.
Charlian yang keduanya tidak memilih di Kota Bandung.
Yang pertama TB Hasanuddin karena KTP-nya merupakan KTP Jakarta.
Sehingga tidak memiliki hak pilih untuk pilgub ini.
Yang kedua, Antoni Charliyan memilih atau mencoblos nanti di Kota Tasikmalaya.
Namun nanti ada agenda dari TB Hasanuddin untuk berkeliling ke seluruh TPS di Kota Bandung begitu.
Untuk pasangan calon nomor 3 yakni Sudrajat dan Ahmad Syaikhu.
Sudrajat akan melakukan pencoblosan di Kota Bandung, tepatnya di Kecamatan Cidadap.
Dan untuk pasangannya Ahmad Syahihu akan melakukan pencoblosan di Kota Bekasi.
Dan untuk pasangan nomor 4, Deddy Mizwar dan Deddy Mulyadi.
Keduanya tidak melakukan pencoblosan di Kota Bandung.
Deddy Mizwar melakukan pencoblosan di Kota Bekasi.
Dan Deddy Mulyadi melakukan pencoblosan di Kota Purwakarta.
Nah, untuk Anda yang sudah memiliki, yang sudah terdaftar begitu.
Diharapkan agar segera datang ke TPS-nya untuk meramaikan pemilihan wali kota.
Pemilihan Gubernur Jawa Barat yang nantinya akan menentukan masa depan Kota Bandung.
Juga masa depan Jawa Barat.
Tahun mendatang.